Kita lompat saja, ada agenda politik besar di tahun 2020 yang wacananya sudah ramai beredar.
Kita bicara mengenai amandemen konstitusi dan ingin dikembalikannya GBHN.
Kita lihat dulu beberapa rangkaian pernyataan-pernyataan para elit kita soal ini.
Adanya atau dihadirkan kembali haluan negara. Karena
Itu untuk memberikan arah yang lebih jelas.
Pemilihan presiden dan wakil presiden lebih bermanfaat dan lebih baik, lebih tinggi kemaslahatannya dikembalikan ke MPR.
Dan PBNU mendorong MPR kembali menjadi lembaga tertinggi.
Ini dia hasil kongres kelima PD Perjuangan.
Demi menjamin kesinambungan pembangunan nasional perlu dilakukan amandemen terbatas.
Untuk menetapkan kembali MPR sebagai lembaga tertinggi.
Dengan kewenangan menetapkan GBHN sebagai pedoman penyelenggaraan pemerintahan.
Berikutnya dari Sekjen PD Perjuangan.
PDIP mengusulkan kelanjutan amandemen terbatas konstitusi untuk menetapkan GBHN dan lain sebagainya.
Kita dengarkan juga pernyataan dari Presiden Jokowi yang melihat ide.
Saya ini produk dari pemilihan langsung.
Sehingga saat itu waktu ada keinginan untuk amandemen.
Apakah bisa yang namanya amandemen itu hanya dibatasi untuk urusan haluan negara?
Apakah tidak melebar ke mana-mana?
Sekarang ini kenyataannya seperti itu kan.
Jadi lebih baik.
Tidak usah.
Amandemen.
jadi lebih baik
jadi lebih baik
jangan usah amandemen
Saya mau ke Mas Eko dulu.
Kenapa presiden tidak setuju ide dari partainya beliau sendiri?
Partainya Bang Komar dan ide dari Ketua MPR.
Dan banyak sekali elit politik yang ingin GBHN dan amandemen konstitusi.
Saya terangkan ya.
Konstitusi ini adalah kontrak sosial.
Antara warga negara.

Nah, saya kira ini Bung Rocky Rahlan sangat tahu ini soal ini.
Soal kontrak sosial.
Nah, dalam perjalanan bangsa kita.
Kontrak sosial ini dilakukan antar warga.
Untuk merumuskan konstitusi.
Nah, bahkan sebelum kemerdekaan.
Kita tahu bahwa konstitusi kita dirancang sebelum dinyatakan Indonesia merdeka.
Nah, beda dengan di negara-negara lain.
Dalam konstitusi di barat misalnya.
kontrak sosial itu tidak diperlukan untuk merumuskan konstitusi
Penguasa dengan yang dikuasai.
Artinya kenapa presiden menolak?
Bahwa segala norma yang ada di dalam konstitusi.
Dalam pasal dan sebagainya itu memang mencerminkan aspirasi masyarakat.
Dan dinamika yang berkembang.
Dalam sebuah bangsa.
Oleh karena itu maka.
Yang pertama ya tadi soal.
Tadi dasar filosofisnya.
Presiden saya kira sudah benar.
Karena apa? Presiden melihat.
Bahwa satu, bahwa ini bukan.
Presiden nggak pernah menyatakan dalam visinya untuk.
Pernah dengar nggak?
Nggak pernah kan?
Visi misi ini ada di dalam partai-partai pendukung pemerintah.
Kalau kemudian masyarakat.
Presiden mempengaruhi dan mengontrol partai partainya.
Itu tindakan otoritas.
Membawa presiden dalam konteks otoritarian.
Nah, oleh karena itu menurut saya.
Ini memang ada sebuah.
Harusnya ada sebuah komunikasi.
Apa sih yang dimaksudkan ini dan sebagainya.
Tujuannya apa dan sebagainya.
Dampak jeleknya sudah dipandang oleh presiden?
Enggak, menurut saya ini wilayah partai ini.
Dia akan misalnya menyerap aspirasi dengan masyarakat.
Dasar filosofinya adalah kontrak sosial.
Bukan antara penguasa dengan masyarakat.
Tapi antara masyarakat.
Yang dirumuskan.
Dalam Konstitusi Undang-Undang Dasar 45.
Saya mau tanya ke Bung Komar.
PDI Perjuangan kenapa begitu getol?
Ingin amandemen konstitusi dan.
Sementara presiden menganggap itu sesuatu yang.
Kayaknya kurang pas untuk zaman sekarang.
Ya, itu pasti masih bisa diperdebatkan.
Ya, yang juga disampaikan.
Jadi memang itu dari awal kita mengusulkan ya.
Kita mengusulkan supaya.
Kita harus punya garis besar untuk membangun.
Mengarahkan pembangunan nasional itu ke depan.
Dalam jangka waktu yang panjang.
Nah, dulu zaman Pak Harto, Bung Karno itu disebut.
Pembangunan semesta berencana.
Kemudian Pak Harto juga ada pembangunan jangka menengah.
Jangka pendek, jangka menengah, dan jangka panjang.
Itu yang kita mengusulkan itu.
Dan juga didiskusikan di beberapa forum termasuk di MPR.
Termasuk di Rakernas kita.
Kongres kita juga menyampaikan itu.
Nah, itu kemudian lalu disampaikan.
Tapi dalam perjalanan dibonceng dengan.
Itu yang disebut dengan
Batas itu disepakati untuk dilakukan amandemen.
Tapi bagi PD Perjuangan yang paling penting GBHN hidup kembali.
Apa pentingnya untuk bangsa kita GBHN ke depan?
Ya itu supaya ada garis pembangunan bangsa ini ke depan itu harus direncanakan dengan dasar yang jelas.
Kalau tidak ada?
Kalau tidak ada apa akibatnya, Bang?
Ya kayak seperti sekarang ini, pembangunan yang kita jalani saat ini kan.
Oke, oke, Bung Rocky gimana melihatnya?
Ya, artinya nggak akan ada pemilihan presiden.
Jadi ngapain dua presiden berdebat di depan CNN mahasiswa?
Visinya A, yang lawannya B, tapi keputusannya adalah C nanti.
Buat apa itu?
Kan ada kompetisi artinya.
Jadi GBHN kita adalah apa yang ada di kepala si presiden, itu fairnya begitu.
Yang dipilih secara langsung.
Kan dipilih langsung presiden.
Kesinambungan kelanjutan pembangunan dan lain hal sebagainya yang dikatakan Bang Komar tadi itu bukan menjadi konsideran.
Bagus, tapi presidennya mesti diberitahu.
Sebab kita udah buatkan programnya.
Kan begitu kan pesannya kan.
Jadi akan bohong-bohongan debatnya.
Bung Rahlan, Anda lihat penting nggak GBHN itu?
Kemudian dimunculkan lagi kan memang harus dibuka keran amandemen.
Kita kembali ke basic deh.
Ini kan pemerintahan yang masih menjalankan sistem presidensialisme, bukan?
Coba dibuka apa sih definisi presidensialisme itu?
Pemerintahan yang dipilih oleh presiden, yang dipimpin oleh presiden yang dipilih secara langsung.
Coba Anda buka.
Ilmu politik dasar betul gitu.
Kalau tiba-tiba Anda mau mengatakan bahwa.
Ada lembaga tertinggi negara namanya MPR gitu di atas DPR.
Yang menentukan presiden bisa berbuat apa.
Bahkan menilai si presiden ini sesuai dengan atau tidak.
Padahal yang dipilih oleh rakyat ya presidennya gitu.
Jadi kita kembali ke basic deh.
Artinya jangan terlalu banyak kita bicara mengenai hal-hal ini itu.
Memberikan justifikasi ini.

Lalu kemudian kita juga jadi kehilangan arah sendiri di dalam.

Akan definisi yang basic seperti itu.
Jadi ide amandemen konstitusi menjadikan MPR lembaga tertinggi termasuk menghidupkan kembali GBHN menentang presiden.
Itu nggak soal. Oke.
Soalnya adalah amandemennya itu mau bikin GBHN dan menjadikan MPR sebagai lembaga tertinggi gitu. Oke.
Itu menurut saya problemnya gitu.

Udah kalau cuma GBHN kan bisa lewat undang-undang aja, nggak perlu amandemen gitu.
Nah, tetapi kalau kemudian GBHN ini ya logikanya harus diproduksi oleh MPR dan MPR itu menjadi lembaga tertinggi.
Nah, tapi persoalannya kalau itu dilakukan, menurut saya itu pintu masuk kemudian untuk pemilihan presiden oleh MPR. Gitu.
Itu ketakutan depan mata ya?
Bukan ketakutan di depan mata. Beginilah, Anda dipilih oleh rakyat.
Tapi kemudian Anda bisa diberhentikan oleh satu lembaga tertinggi namanya MPR, begitu.
Hanya berdasarkan penilaian bahwa Anda tidak menjalankan GBHN.
Oke, bagaimana PDI Perjuangan menjawab ketakutan-ketakutan dan ancaman itu kita akan bahas.
Saya mau ingatkan juga ya.
Coba dibuka sejarah lah ya.
Ide GBHN tentang pembangunan semesta berencana itu.
Itu diadopsi dari Partai Komunis Cina.
Itu dulu dibawa kepada Soekarno, ditawarkan. Soekarno mengatakan, meneruskan itu.
Jangan lupa partai komunis, kalau saya bilang partai komunis Cina itu artinya apa?
Ya memang state party, partai negara.
Satu aja, nggak ada pertanyaan lain.
PDIP memang mau jadi begitu apa bagaimana?
Oke, kita akan kasih kesempatan Bang Komar jawab, tapi kita harus break dulu, kami akan segera kembali.
Bang Komar, idenya semenakutkan itu.
Menentang presidensialisme itu khas sekali partai.

Partai negara. Partai.
komunis gitu misalnya
You name it lah.
Ya, negara itu punya.
Prinsip kita negara itu harus punya.
Haluan yang jelas. Jadi saya juga
Tidak setuju itu dituduh kita ini.
Menjiplak komunis itu nggak benar juga.
Itu sejarah, Bung.
Silakan boleh saja, tapi kami lihat dalam perspektif.
Indonesia yang besar ini itu Bukan, kalau misalnya.
Saya tidak setuju Anda.
Samakan PDI Perjuangan dengan
Komunis, itu nggak benar itu. Bukan.
Partai Komunis partai tunggal.
Jadi gak ada multi partai gitu maksud saya.
Dibilang PDIP mau seperti komunis.
Itu Anda bisa buat masalah itu.
Artinya itu kan bertanya.
Kalau memang menetapkan ada satu lembaga.
Negara bisa dengan GBHN tertinggi.
Itu kan diadopsi atau.
Hanya bisa berlangsung di dalam satu.
Satu keadaan di mana tidak
Multi partai, ada partai negara.
Partai satu aja seperti PKC.
GBHN bukan berarti.
Kita mengingkari partai lain.
Tapi dengan GBHN dicantum.
Dalam konstitusi, maka pergantian.
Presiden juga tetap melaksanakan itu.
Secara berkesinambungan itu.
Tujuan yang mau dimasukkan.
Kemudian ada kepentingan.
Mau menaikkan MPR.
Menjadi lembaga tertinggi kembali.
Pemilihan presiden zaman lalu.
Itu kan bukan idenya PDI Perjuangan.
Kita membatasi hanya sebatas itu.
Tapi MPR apa dalam hasil
Kongres tadi katanya MPR kembali lagi.
Ke lembaga tertinggi dan menetapkan GBHN gitu bang.
Itu kepentingannya untuk
Amandemen Undang Dasar, bukan untuk
Nanti presiden dipilih dan diberhentikan.
Saya gini loh Bung Komarudin.
Kalau ada satu lembaga tertinggi negara.
Yang bisa menetapkan.
Hal-hal yang harus dilakukan.
Itu apa tidak bertentangan dengan
Yang dipilih kan presiden kan dipilih nih.
Dia punya visi, punya segala macam.
Dipilihnya oleh rakyat, tapi.
Dinilai oleh MPR gitu.
Kan bertentangan dengan prinsip-prinsip.
Pengertian basic seperti tadi.
Yang saya bilang presidensialisme itu artinya apa sih?
Yang dipimpin oleh seorang presiden yang dipilih.
Langsung oleh rakyat, itu presidensialisme.
Oke, Bang Komar, itu bukannya menentang presidensialisme.
Saya kira tidak. Karena
Melaksanakan tujuan nasional. Ya.
Tujuan negara republik ini apa?
Tujuan nasionalnya apa?
Tujuannya melindungi, mencerdaskan.
Nah, itu kan kita tuangkan dalam konstitusi.
Kita supaya tidak.
Presiden mengganti presiden dengan ganti.
Juga kebijakan negara.
Sampai kapan kita mencapai tujuan nasionalnya?
Mas Eko gimana perspektifnya?
GBHN dong. Ini penting sekali.
Untuk menjaga kesinambungan bahwa presiden satu.
Dengan presiden dua ada benang merah yang mengikat.
Memang sejak dari dulu ya.
Dalam sejarah tadi sebenarnya.
Nggak benar juga kalau.
Partai tunggal itu Soekarno udah.
Sejak 45 sebelum.
pkc kan seribu sembilan ratus empat puluh sembilan kan enggak enggak saya enggak mau
Berdebat itu. Saya hanya menerangkan aja, oke?
Pedoman pembangunan ini.
Dulu zaman Soekarno disebut.
Makanya kemudian untuk kesehatan ada.
Kemudian ada plan lagi. Memang.
Ada itu. Cocok nggak itu diterapkan saat ini?
Saat ini pun masih itu ada.
RPJP gitu loh. Perlu nggak GBHN?
Kenapa? Perlu nggak GBHN?
Soal sweet nama aja, kalau saya soal sweet nama.
Gitu loh. Karena.
Memang ada perencanaan itu, ada perencanaan.
Setuju kalau itu. Nah, kalau kemudian.
Menengahnya itu yang namanya.
Masuk RPJM gitu loh. Jadi
Anda lihat undang undang sudah cukup?
Undang-undang RPJP, undang-undang RPJMN.
Itu sudah cukup, lebih dari cukup dibanding kita harus.
Membuka keran amandemen untuk
Memasukkan GBHN. Selama ini sudah ada itu. Oke.
Selama ini udah ada itu.
Karena apa? Tadi dasar.
Filosofinya menurut saya memang.
Perubahan sebuah konstitusi.
Ini. Ya. Apalagi.
Dasar konstitusi kita ini kan.
Dibentuk bukan antara penguasa.
Dengan yang dikuasai tadi. Tapi oleh
Masyarakat. Sebelum merdeka.
Nah, sehingga kemudian harus ada.
Betul, penyerapan aspirasi.
Soal perubahan ini gitu loh.
Tidak hanya di dasar dan.
Dan yang paling pokok tadi.
Visi misi Pak Jokowi tidak ada.
Perubahan itu. Makanya benar dia.
Saya tidak akan melakukan proses itu. Saya mau
Ke Bang Komar, kenapa RPJP dan
RPJMN yang sudah ada sejak zaman PSB.
Tidak laku buat PDI Perjuangan sehingga harus.
Ada GBHN. Tidak laku.
Ya kurang berhasil lah. Ini sampai tahun 2024, 25. Lima.

Kita mau ini harus di kalau.
Masuk di konstitusi dan ditentukan.
Berapa, bila perlu ratusan tahun.
Ke depan, maka siapa pun presiden.
Tidak mungkin mengganti-ganti.
Kebijakan negara itu. Oke.
Terakhir Rocky.
Gimana? Sebentar. Kalau mengganti haluan.
Negaranya dilakukan oleh seorang presiden.
Yang dipilih oleh rakyat secara demokratis.
Misalnya. Mau bawa ke kiri, mau bawa ke
Kanan lah gitu, katakanlah begitu, ya kan.
Biasa aja kan sebenarnya begitu. Ada yang.
Lebih kapitalistik, ada yang lebih.
Pro kesejahteraan. Anda lihat konsekuensinya.
Apa? Secara politik, secara hukum, secara
Saya mau bilang bahwa GBHN.
Dalam pengertian yang ideologis seperti itu.
Harus ada agar negara tidak berubah haluan.
Segala macam itu gak mungkin dibikin.
Dalam satu negara yang menganut.
Demokrasi multipartai itu menurut saya gitu loh.
Nggak mungkin Pak Komar. Hanya mungkin.
Apabila ada satu partai saja yang berkuasa.
Dan memastikan bahwa ke depan itu.
Ya ini aja yang harus jalan, itu nggak berubah-ubah.
Itu tidak mungkin kalau partai.
Politik itu punya ideologi yang berbeda.
Kita sepakat ideologi kita hanya.
Atau Pancasila. Baik, oke.
Rocky terakhir. Kan itu. Untuk menutup.
Nggak tahu apa intinya tuh.
Tapi kalau saya ambil bagian yang.
Ibu Mega ingin mengakhiri.
Periode sejarah politiknya dengan.
Nostalgia kembali pada.
Bung Karno. Itu manusiawi sebetulnya.
Jadi Bu Mega mau tinggalin legacy.
Mengingatkan bahwa pernah ada.
Definisi yang disebut.
Garis besar haluan negara kan.
Keren tuh kan GBHN itu.
Lalu ditambah-tambahin sama.
Tim PDIP boleh itu buat.
Supaya ratusan tahun ke depan tidak berubah.
Berubah. Haluan negara bisa.
Diubah nggak bisa. Konstitusi bilang.
Saya bisa diubah syaratnya.
Macam-macam. Yang nggak bisa dirubah adalah.
Bentuk negara. Jadi buat apa bikin
Sesuatu yang pada akhirnya juga bisa dirubah.
Di dalam konstitusi. Ini kayak.
Tidak ada akar rotan pun berguna.
Atau tidak ada rotan akar pun.
Berguna tuh. Tidak ada akar.
Tali rafia pun berguna itu.
Kira-kira begitu kan. Oke.
Kebetulan ini bukan tali rapia.
Ini kita bicara masalah negara.
Jerawat tali rafia Kita punya keyakinan tentang.
Masalah ini. Jadi Anda
Boleh beda pendapat, tapi.
Ini pendapat kami tentu.
Kami kan punya pengikut.
Cukup banyak, kami sudah dengar.
Kalau Anda membangun logika.
Tergugat sendiri untuk.
Mempengaruhi publik sekarang, kami punya.
Masa 17 juta lebih.
Republik ini juga berpendapat untuk.
Kami mengusulkan itu. Soal buat.
Oke, yang punya masa juga para calon.
Kepala daerah yang ingin bertarung di
Pilkada serentak 2020 Demokrat punya.
Calon-calon yang bagus, PDIP juga.
Mas Eko mau maju pilkada nggak tahun depan? Kita akan.
Bahas itu. Usai jeda, kami akan segera kembali.